Beginilah kegiatan rutin Nani Yuningsih setiap pagi ketika kedua cucunya hendak belajar jarak jauh.
Selama kegiatan belajar dilakukan secara daring,
Warga Kelurahan Manggarai, Tebet, Jakarta Selatan ini kerap meminjam gawai pintar kepada tetangganya.
Selasa pagi, cucunya Randy Putra Prasetyo mengerjakan tugas dari sekolahnya yang dikirim melalui aplikasi.
Setiap hari belajar, murid kelas 3 salah satu SD negeri di Kecamatan Tebet ini
Harus melapor kehadirannya pukul 6.30 pagi melalui video yang dikirim kepada wali kelasnya.
Sementara pukul 8 pagi hingga 11 siang ia mengikuti kegiatan belajar mengajar.
Bahkan untuk materi pelajaran tertentu, belajar dilakukan secara virtual.
Pulsa ya kan, udah saya nggak megang handphone gitu. Mau saya mah pengennya kembali ke sekolah lagi belajar gitu mau saya. Selain Nani, ada pula Pazriah yang anak pertamanya Siti Abdiatul Hasanah baru duduk di kelas 1 sekolah dasar.
Setiap pagi ia harus membagi waktu untuk pekerjaannya sebagai pedagang makanan dan mendampingi Siti belajar.
Untuk dapat mengakses internet melalui gawai pintar, Fajriah harus menyediakan biaya tambahan membeli kuota internet.
Bahkan kini ia dituntut melek teknologi agar bisa mendampingi anaknya belajar melalui aplikasi.
Kemarin waktu taman kanak-kanak juga masih online ya Bu ya?
Berarti ada dana yang harus disiapkan untuk kuota begitu.
Kalau dihitung-hitung kemarin saja untuk online berapa sebulan untuk kuota anak belajar online?
Nyampe sih 100, kadang lebih.
Lebih dari 100 ribu per bulan.
Soalnya kan kadang dari YouTubean terus ini gitu kan yang makan kuota.
Jadi lebih sih dari 100 mah ada.
Kesulitan kalau mendampingi anak ibu yang baru kelas 1 SD belajar online, apa nih yang ibu rasakan?
Satu, saya belum pengalaman ya.
Jadi kendalanya apa namanya?
Dari pengalaman belum ada, terus inian juga kurang paham.
Kini, metode belajar jarak jauh menjadi beban tersendiri bagi masyarakat. Nah, ini ada pohon karet
Terutama bagi mereka yang terhimpit kebutuhan ekonomi.
Di tengah pandemi COVID-19, para orang tua dilema antara harus memilih anaknya belajar jarak jauh dari rumah.
Atau mengikuti kegiatan belajar mengajar secara tatap muka di sekolah.
Victor Pangaribuan, Angga Cita Kesuma, Jakarta.